Kasih tahu atau enggak.
Lu berani kagak?
Gimana kalau kita ngomong ke calon suaminya Selvi?
Mas, udah ngasih tahu Pak Muhyiddin belum?
Lu aja sono yang ngasih tahu.
Kalau dianalisa sama orang itu udah jadi gosip.
Kayak orang gajian.
Umi kan kangen.
Ih, gak ada hubungannya sama si Mina.
Dari dulu udah begini, Bang.
Semua suami yang usianya 50 tahun ke atas.
Berarti memang hubungannya dengan si Mina hamil.
Ya tapi kan bukan cuma ini doang.
Sekampung nih udah gempar.
Jujur aja ya.
Maipah tadi tuh.
Bikin gue tersinggung.
Tapi abang nurut.
Ya nggak mungkin lah.
Ngasih abang obat yang aneh-aneh.
Ini kan juga gak mau.
Jangan jebak-jebak gue. Gue gak mau masuk klinik lagi.
Ih, kalau si Ramu kan abang sendiri yang beli, bukan.
Nih, gue takut denger suara lu kayak begitu nih.
Udah lu minggir sono ah, gua ngantuk.
Gimana kalau nanti setelah nikah Selvi baru tahu?
Gimana perasaannya, Ndra?
Kak, apa dia ngejaga perasaan lo waktu dia jalan berdua sama si Kicit dan sengaja negor lo?
Si Jono tadi.
Enggak lah, Mat. Enggak.
Giliran.
Gak mungkin. Itu kan.
Informasi berbahaya. Pak Muhyiddin bisa ngamuk sama kita. Besok pagi kita langsung konfirmasi ke Bang Muhid.
Gue jalan dulu ya. Emang abang mau ke mana sih, Bang? Mau ke Sawangan, ke rumah teman gue. Kok pagi-pagi
Amat. Iya, mesti dikelarin buru-buru nih masalahnya. Ntar.
Lu buru-buru pulang ya. Iya, Bang.
Yaudah gue jalan dulu nih.
Bang, hati-hati ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Maipa. Maipa, ini Puput mau ngebalikin tempat bekas pepes.
Terima kasih yo, Mak. Ini pepesnya enak banget.
Terima kasih. Ayo masuk dulu. Ada yang harus Puput makan.
Maipah bisa membuat ramuan untuk bikin orang hamil ya?
Salah ya, Pak?
Nanti saya perbaiki.
Disetujui ya, Pak?
Atasan saya yang nanti akan menyetujuinya.
Baik kalau begitu.
Terima kasih, Pak.
Gimana? Kasih tahu kagak yuk?
Pengennya sih ngasih tahu.
Tapi nggak berani.
Sama gue juga.
Gara-gara si Jono ngasih tahu.
Kita jadi pusing.
Jangan lupa ntar ya.
Salam buat Nyak sama Babe lo.
Lusa kita tunggu di sini.
Kasih tahu atau enggak.
Lu berani kagak?
Gimana kalau kita ngomong ke calon suaminya Selvi?
Mas, udah ngasih tahu Pak Muhyiddin belum?
Aja sono yang ngasih tahu.
Perlu sama gue?
Bang Muhid pasti ngerti.
Ini mobil keberapa, Bang?
Calon mantu gue mobilnya banyak.
gua bisa aja
Bisa aja.
Hehehe.
Bang Muhid udah tahu.
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau
bang muhyiddin tau